Melalui sambungan Skype kita terhubung dengan jurnalis Transmedia Jafar Gebuah yang saat ini berada di Sigi, Sulawesi Tengah.
Selamat siang, Jafar. Jafar, hari ini bagaimanakah penanganan pasca gempa dan tsunami di tempat Anda berada saat ini?
Selamat siang. Saat ini pemerintah telah menetapkan situasi transisi menuju selesainya tanggap darurat sejak tanggal 27 Oktober kemarin.
Penanganan pembuatan rumah hunian sementara dan rumah hunian tetap mulai dilakukan. Kemudian perbaikan sejumlah infrastruktur seperti jalan dan jembatan mulai digiatkan oleh pemerintah Provinsi Sulawesi Tengah dengan bantuan penuh dari pemerintah pusat.
Saat ini saya berada di sebuah dapur umum, namun dapur umum khusus di mana yang dilayani adalah anak-anak dan balita, juga ibu menyusui.
Dan ibu-ibu yang baru melahirkan.
ketika gempa terjadi.
Ya, lalu Jafar, terkait dengan pembangunan Huntara yang Anda sempat sebutkan tadi, bagaimana untuk di Sigi sendiri, apa saja kendala dan bagaimana proses pembangunan Huntara hingga saat ini?
Ya, Jafar, tadi di awal Anda sempat menyebutkan terkait pembangunan Huntara begitu.
Nah, untuk di Sigi sendiri bagaimana pembangunan Huntara dan juga apa saja kendala yang ditemukan di lapangan?
Sampai saat ini sejumlah titik yang sudah ditentukan oleh pemerintah daerah Kabupaten Sigi, Kota Palu dan pemerintah Provinsi Sulawesi Tengah sudah mulai dibangun hunian-hunian sementara untuk korban likuifaksi Petobo, likuifaksi Jonoge, dan likuifaksi Balaroa.
Juga korban tsunami di sepanjang pesisir Kota Palu.
Hanya saja yang menjadi masih.
Masih menjadi masalah sampai sekarang.
Ada beberapa wilayah yang merupakan hak guna usaha dari sejumlah perusahaan seperti di wilayah Jonoge, di wilayah Kabupaten Sigi ada beberapa perusahaan besar yang sebelumnya menjadikan lahan ini sebagai hak guna usaha mereka.
Yang sampai sekarang masih dalam penguasaan perusahaan-perusahaan tersebut.
Namun sejauh ini pemerintah telah melakukan upaya-upaya untuk melakukan dialog dengan para pemilik HGU untuk memberikan wilayah mereka dijadikan tempat hunian sementara.
Saat ini sejumlah perusahaan yang
Dimotori Wika Karya sudah melakukan pembuatan hunian-hunian sementara dari material-material yang lebih mudah, yang lebih ringan seperti rangka baja dan triplex.
Tidak lagi menggunakan papan atau bahan bahan berat lainnya yang dikhawatirkan akan menjadi salah satu penyebab luka parah ketika menimpa warga yang berada di dalam rumah tinggal mereka.
Saat ini sejumlah perusahaan selain perusahaan-perusahaan BUMN juga adalah perusahaan-perusahaan swasta termasuk Arsa Community dari Yayasan Arsa.
Yang akan melakukan pembangunan hunian sementara, juga rumah ibadah serta sekolah-sekolah dan fasilitas publik lainnya. Ya. Baik.